Presiden Joko Widodo merespon langkah KPK yang menjemput paksa mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo pada Kamis malam.
Menurut Jokowi, KPK memiliki alasan tersendiri hingga mempercepat penanganan terhadap Syahrul.
Selain itu, Jokowi juga menegaskan proses hukum harus dijalani oleh pihak yang terlibat suatu kasus.
Kita harus hormati proses hukum yang ada, baik di KPK, di kepolisian, di kejaksaan.
Itu proses hukum yang memang harus dijalani.
Ada anggapan politisasi, Pak? Ada anggapan.
Politisasi terkait penangkapan ini?
Apa hubungannya, Mas?
Karena seharusnya datang pemeriksaan hari ini tapi dijemput. Ya pasti.
Pasti ada alasan-alasan dari KPK kenapa dipercepat seperti itu.
Kita hormatilah proses hukum yang ada di KPK.
Untuk menteri definitifnya kapan, Pak? Karena kan ini urgent karena untuk mengatasi dampak El Nino. Ya, Pak, ya? Belum.